Goyang.
Apa aku salah lihat?
Semua itu kan baru cerita. Nah, bener Pak Rete, Rafa. Kita jangan percaya gitu aja. Kan ini
Emang cuma cerita doang, belum ada buktinya. Bukan cuma gosip, Bu. Ini.
Udah ada korbannya. Kalau nggak percaya, ibu tanya langsung aja sama orangnya.
Iya, Bu, bukan hanya satu dua orang aja yang lihat, banyak kok pas.

Nggak usah takut.
Babinya yang takut sama kamu.
Ya udah tuh bapak, ibu semuanya kalau gitu.
Saya pamit dulu mau ngurus anak di.
Urusin badan, bukan ngurusin anak.
Itu kurusin, Pak. Wah, repot juga ya Bu Ranti ya kalau gitu ya.
Babi ngepet.
Pantes aja tuh babi jalanan.
Kenapa emang Pak Rete?
Dia malu ibunya babi.
Iya juga sih.
Banyak banget rumputnya.
Aku menang. Aku duluan dong. Iya.
Luas banget, adem banget, enak lagi.
Iya, lagian kan di sini masih pada hijau-hijau.
Dan juga udaranya segar banget.
Oh iya, tahu nggak?
Di sini tuh bebas macet dan juga bebas polusi.
Eh, ada lowongan sawah.
Kita lihat sana yuk.
Kak, kalau gitu kita pulang aja yuk.
Itu perasaan kamu aja kali.
Ya udah, kalian berdua di belakang Kak Bella sama Kak Ali aja.
Udah.
Aku.
Joni. Maaf, maaf ya.
Maafin saya ya.
Saya udah ngagetin kalian.
Ngapain di sini?
Lagi lihat pemandangan, Om.
Iya, sekalian nyegerin badan.
Oh, saya juga lagi pengen makan siang nih.
Oh iya, kamu semua mau makan siang nggak?
Oh ya, tapi sebelumnya kenalin nih istri Om.
Oh iya, Tante maafin kami ya, Tante udah ngagetin.
Rafa tuh yang tadi teriak duluan.
Gak apa-apa adik-adik.
Kalian mau kan makan di rumah tante?
Kasian udah dimasakin nih.
Dan makan aja semangat.
Kalian mau bantuin tante gak?
Nyari keong buat lauk makan.
Teman-teman, kita bantuin Tante Leni yuk.
Sembari kita jalan, nanti Om jelasin tentang areal persawahan.
itu ada lagi
Bye.
apakah aku salah rian
Lihat. Penasaran.
Ada.
Ada apa sih ini?
Maaf, barusan ada orang sawah hantu.
Apaan sih ribut-ribut?
Pakai apa aja deh.
Ada hantu orang sawah, Kak.
Itu kan emang orang-orang sawah, bukan hantu.
Bener, Kak, Rafa nggak bohong. Tadi beneran ada.
Udah, mending kita cek aja yuk.
Ya udah, kalian tinggal di sini aja.
Biar Kak Ali sama Kak Bella yang nyari.
Kalau hantunya nongol ke sini gimana?
Ini orang-orang sawahnya. Iya.
Aja ya, Kak. Iya, aku juga.
Masa sih goyang sendiri?
Aku masih nggak percaya.
Hantu jalangkung.
Kita periksa aja yuk. Yuk.
Jangan-jangan babi ngepet lagi.
Ya ampun, ini teh kalian dari mana? Kenapa pada
Aduh, bau keringat, bau matahari.
Mami kayak lagi ada di kandang ayam.
Mi, tadi Rafa habis lihat babi ngepet, Mi.
Hah? Babi ngepet?
Mepet.